Mencuatnya berita kebohongan aktivis Ratna Sarumpaet yang tengah ramai diperbincangkan akhir-akhir ini.
Mendapatkan tanggapan dari Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Yusuf Kala beranggapan kabar tersebut dari awal sudah tidak benar dan banyak kejanggalan.